Bukan orang jahat. Jahat. Pergi jauh dari hidup gue. Neng, Beb, tunggu dulu. Iya, kamu mau ke mana? Pergi, Pergi gak sih? Tunggu dulu. Iya, tunggu dulu. Pak. Neng, Neng.
Terima kasih teman-teman semua.
Semoga bisa terhibur dengan penampilan saya.
Itu kan mobilnya Vero.
Jangan-jangan dia lagi makan sama Rara.
Gue harus cek ke atas.
Gue gak tahu harus bilang apa lagi selain bilang makasih sama lo, Fer.
Misi ya, Kak. Ya.
Karena lo udah mutusin untuk mundur dari perjodohan kita.
Aku ngelakuin hal ini semua tuh demi kamu.
Aku tahu kok.
Kamu harus sepenuhnya nerima perjodohan ini.
Dan kalaupun kita tetap lanjutkan perjodohan ini.
Kamu akan semakin kecewa.
Dan aku sekarang senang.
Ngelihat kamu tuh udah bahagia.
Ya.
Walaupun kebahagiaan itu bukan berasal dari aku.
aku juga seneng
Pak.
Tapi dalam prinsip aku.
Kalau kita tidak bisa membahagiakan orang lain.
Setidaknya kita tidak mendatangkan kesusahan buat mereka.
Aku.
aku juga seneng
Karena buat aku.
Kebahagiaan adalah zat yang gak bisa dilihat.
Tapi bisa dirasa.
Rasakan.
Dan sekarang aku melihat.
Itu ada di diri kamu.
Makasih ya, Fer.
Lo udah ngertiin posisi gue.
Gue emang belum siap untuk dijodohin sama siapa pun.
Aku paham, Kak.
Sekarang kamu bisa lebih lega.
Dan kamu bisa lebih fokus.
Untuk masa depan dan mimpi kamu.
Kalau jodoh gak akan ke mana, Kak.
Yuk. Yang kau bilang selamanya. Tapi aku
Ngelihat kamu sekarang tuh udah bisa.
Senyum sama aku. Beberapa purnama.
Lo udah kenal gue lama aja tau gak sih? Iya, biar kayak orang aja. Dih, dasar copycat. Dih, lu copycat tau gak kalau kayak gitu?
Eh, sudah kawan.
Ale tidak usah resah toh.
Tidak usah lagi ale pikirkan.
Nih, daripada ale buang-buang waktu.
Untuk pikirkan jodoh orang lain.
Jodoh buat ale sendiri, kawan.
Bener kata Nadif.
Buat apa gue selalu mikirin

Kalau Rara sendiri kenyataannya udah move on dari gue.
Dan bakal jadi jodoh orang lain.
Jangan lama ngeliatin aku.
Nanti jatuh cinta.
Ih, apaan sih, sumpah tau gak sih?
Nih ya, lo tuh GR banget tau gak?
Tuh sampai jatuh-jatuh tisunya.
Lo tuh orang ter-GR yang pernah gue temuin.
Makan, mendingan makan dulu.
Biar lo gak lapar.
Gak jelas banget.
Ini Om Roy kenapa gak angkat telepon gue sih?
Aduh, kenapa sih gak diangkat-angkat Om Roy?
Om Roy lagi sibuk kali.
Ih, ya menurut lo buat apa deh?
Lo tuh kalau ngomong sembarangan deh.
Emang buat apa?
Ya buat nanyain Rifki lah.
Menurut lo gue kangen gitu sama Om Roy?
Ya ampun, Arin.
Masih aja lo ngejar-ngejar Rifki.
Lo tau Rifki gak respect lagi sama lo.
Lagian tuh ya, cowok itu masih banyak di luar sana, Arin, yang
Ganteng, cakep, imut.
Terus bertanggung jawab.
Masa lo gak nyari yang di luar aja?
Makanya lo kayak gue dong.
Udah tau nih Aldino gak suka sama gue.
Yaudah, gue cari cintanya Mike sekarang.
Lagian ya, dia itu mirip.
Setiap dia ngeliat gue tuh kayak.
Oh, meleleh banget.
Cakep banget. Bel, Bel.
Ini gue kasih tau nih ya sama lo ya.
Lo tuh harus sadar diri, Bel.
Orang kayak Mike tuh gak akan mau sama lo.
Lo tuh cocoknya sama siapa?
Udah ngajak-ngajak nonton malah bawa DVD.
Terus bajakan lagi.
Nah iya itu cocok lu sama Nadif, tau gak?
Enggak, dia yang nyebelin, gue mah cantik.
Banyak yang mau sama gue.
Terima kasih banyak ya.
Terima kasih ya udah mau bantuin.
Ada sedikit.
Ongkos untuk pulang ya. Makasih ya.
Udah mau dibantuin.
Terima kasih banyak. Terima kasih.
Saya butuh bantuan lagi.
Boleh ya tolong dibantu lagi?
Siap, Bos. Kapan pun bos butuh kita,
Jadi ini rencana busuk lo ya?
Neng, Neng, Beb, tunggu, tunggu, tunggu.
Sebentar, sebentar, sebentar. Gini, oke, gini, gini.
Aku jelasin dulu sama kamu ya.
Gak perlu jelasin apa apa lagi sama gue.
Enggak, ini emang kelihatannya buruk, tapi sebenarnya.
Gak kayak gitu kejadiannya.
Gue lihat dengan mata kepala gue sendiri.
Dan gue juga denger, Mike.
Lo nyari muka kan sama Madam Pretty?
Sampai lu harus bayar penonton.
Enggak, Neng, enggak kayak gitu.
Terus kayak gimana?
Makanya aku mau jelasin dulu. Jadi sebenarnya.
Gak usah. Lu denger ya.
Lama atau enggaknya kita kenal sama orang itu.
Gak menjamin mereka tuh baik apa enggak.
Kamu pikir aku orang jahat?
Iya, lu jahat banget.
Aku bukan orang jahat. Jahat. Pergi jauh dari hidup gue.
Neng Beb, tunggu dulu. Iya, kamu mau ke mana?
Pergi, bisa pergi gak sih?
Ya tunggu dulu.
Neng, Neng sebentar, Neng. Neng.
Neng, Neng tunggu dulu.
Jangan, Pak. Pak, jangan, jangan lupa.
Neng, tunggu dulu.
Saya masih di kafe kok.
iya saya masih di dalamnya